Setelah satu bulan terkatung-katung, jasad Uken Bermani, tenaga kerja Indonesia yang tewas di Amerika Serikat berhasil dipulangkan ke tanah air.
Iya, jasad Uken berhasil dibawa pulang setelah rekan-rekan korban mengumpulkan dana hingga 40 ribu dolar.
Jenazah Uken Bremani tiba di rumah duka di Desa Sumberwaru, Kecamatan Banyuputih, Situbondo pada Senin dini hari.
Keluarga harus menjemput jenazah Uken ke Bandara Ngurah Rai, Denpasar, Bali.
Jasad Uken yang tewas dalam kecelakaan di Amerika sempat terkatung-katung selama sebulan.
Penyebabnya ada biaya pemulangan dan biaya administrasi di kediaman Uken di Amerika.
Sejumlah rekan korban sempat menggalang dana untuk memulangkan jasad korban.
Setelah terkumpul uang sekitar 40 ribu dolar, Kementerian Luar Negeri dan Diaspora di Konsulat Jenderal Amerika.
Akhirnya menutup kekurangan dana hingga jasad Uken bisa pulang ke tanah air.
Dengan kedatangan jenazah yang saya tunggu-tunggu.
Selama ini sudah datang dan saya sebagai orang tua sudah bersyukur sekali dan rela ikhlas sudah dipundhut yang kuasa.
Proses pemulangannya itu cukup sulit ya, karena kita ada beberapa orang kayak diaspora, konsulat jenderal yang miskomunikasi kita di tengah-tengah.
Jadi ada pengumpulan dana yang peraturannya tuh.
Sedikit banyak saling bertabrakan gitu.
Usai disemayamkan, jenazah Uken dimakamkan di pemakaman umum desa.
Puken Bremani menjadi satu dari 5 warga negara Indonesia yang menjadi korban kecelakaan mobil di negara bagian Amerika.
Tiga warga negara Indonesia tewas, sementara dua lainnya selamat.